Dalam video warga memperlihatkan kobaran api membakar lapak pemulung yang berdiri di area lahan hijau Jasa Marga di Kampung Cihelet, Kota Bogor, Jawa Barat pada Minggu siang.
Selain menghanguskan gubuk, api juga membakar sejumlah pepohonan di sekitar lokasi.
Beruntung kebakaran dapat terkendali setelah dua unit damkar datang cepat ke lokasi.
Sebelumnya penghuni lapak diketahui panik lantaran api menyambar dinding lapak saat hendak menyalakan kompor.
Sementara dari pemeriksaan petugas diduga penyebab kebakaran akibat selang tabung gas bocor.
Itu dugaan sementara apa ini, Pak? Dugaan sementara dari gas. Dari gas. Lagi masak atau gimana? Lagi masak. Ada korban? Korban tidak ada. Jadi lokalan yang terbakar berapa?
Yang habis hangus terbakar apa? Satu lapak. Satu.
Penanganan berapa lama?
Penanganan sekitar 15 menit.
Akibat kejadian ini, arus lalu lintas di Jalan Bina Marga sempat tersendat karena proses pemadaman.
Sementara polisi yang melakukan olah TKP mengamankan satu unit tabung gas 3 kg beserta selang dan kompor gas.
Muhammad Juanda, Bogor.